Kok nggak makan, Kang?
Jaga-jaga kalau Kang Tisna mau ngajak ngobrol lagi.
Kakak Amin, ada apa kakak?
Gak jadi, Kakak.
Kambingnya udah dijadiin kurban.
Mm-mm.
Buburnya berapaan, Pak?
Yang polos berapa, yang lengkap berapa?
Yang polos 8.000, yang lengkap 15.000.
Kalau yang lengkap isinya apa aja?
Ada tambahan sate jeroan ayam, bisa telur muda, usus atau hati ampla, Pak.
Yaudah kalau gitu saya beli yang polos aja.
Bu, Bunga mau lepas behel.
Pak, Bunga mau.
Maaf, Bapak kena flu.
Kayaknya ketularan sama mahasiswa bapak deh.
Bapak, ngapain sih deket-deket sama mahasiswa?
Kok Bapak nggak dibawain masker?
Ibu sama Bunga kan sudah pakai, jadinya aman.
Behel tuh. Iya, Pak.
Kenapa dicopot? Udah rata giginya. Bukan. Udah ngetren lagi.
Bunga, dulu Bapak setuju kamu pasang behel dengan alasan kesehatan gigi kamu.
Iya, tapi sisa makanan suka nempel di gigi Bunga. Jadinya kan nggak sehat.
Assalamualaikum, Kang Tisna. Waalaikumsalam, Kang. Tunggu.
Kang, nih saya bawain bubur buat Kang Tisna. Terima kasih, Kang. Tapi saya juga lagi makan.
Jadi nanti siang Kang Amin ada wawancara kerja. Iya.
Kang. Jadi apa, Kang? Jadi kurir, Kang. Alhamdulillah, kata bapak saya kerja apa pun bagus, yang penting.
Halal. Terima kasih, Kang. Kok nggak makan, Kang? Jaga-jaga kalau Kang Tisna mau ngajak ngobrol lagi.
Tati belum bikin.
Gasnya kagak ada.
Berasnya nggak ada.
Lah kok kagak masak?
Uang belanjanya yang nggak ada.
Abang mau dibikinin mie rebus?
Eh, kan udah dikasih duit belanja.
Kok gak belanja?
Mie instan aja sih ada.
Bunga, kapan mau ke dokter giginya?
Terserah Bunga aja.
Ya udah, Bapak nggak anter ya.
Karena Bapak ada kelas sampai sore nanti.
Bapak, bapak itu lebih baik pulangnya cepat.
Itu bersihnya makin parah loh.
Apaan sih? Aduh, aduh, panas, panas, panas.
Abang kenapa kasih ke tadi lagi? Kan buat abang panas.
Lu tahu nyari lap. Tadi sedot.
Tadinya saya mau minta anter.
Tapi Kang Tisnanya masih sakit.
Kapan Kang Amin wawancaranya?
Pulang dari sini langsung berangkat.
Kang Amin udah tahu jalan ke kantornya.
Kalau diterima, besok langsung kerja.
Kalau dari pakaian sih udah rapih, Kang.
Pakai parfum enggak?
Gak usah, Kang. Ah.
Pake atuh, Kang.
Jangan, jangan ngerepotin, Kang.
Kang, udah Kang.
Kok diminum?
Ya kan itu ada kuahnya.
Udah ntar abang ke rumah Tisna lah.
enggak abang mau newakin dia semalem gak sempet